Berbeda dengan pasangan Amin yang memilih hadir.
Capres-Cawapres Ganjar Pranowo dan Mahfud MD tidak hadir.
Ganjar bersama istrinya Siti Atikoh memilih bersepeda.
Menyusuri jalan di sekitar rumahnya di Sleman, Yogyakarta.
Ganjar mengaku tidak mendapat undangan dari KPU.
Penetapan ini Pak, hari ini kan ada penetapan dari KPU.
Aku malah ora entuk undangan nih. Oh.
Sementara Mahfud MD mengatakan dirinya menyesal.
Tidak menghadiri penetapan presiden dan wapres terpilih.
Namun Mahfud menyampaikan penghormatan.
Dan juga mengucapkan selamat kepada Prabowo Gibran.
Banyak yang bertanya kok Pak Mahfud tidak hadir di KPU.
Presiden dan wakil presiden terpilih.
Ya, saya ya menyesal juga tidak bisa hadir.
Tetapi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Baru setengah jam sebelum acara dimulai.
Itu ada pemberitahuan lewat telepon.
Ini Bapak ke KPU enggak ada apa, saya bilang.
Ya, terus diberitahu acara penetapan.
Jadi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Rasa hormat saya mengucapkan selamat kepada
Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Menurut rencana, Prabowo Gibran akan dilantik sebagai presiden dan wakil presiden.
Pada Oktober 2024 mendatang.
Prabowo menyebut ia dan Gibran akan menyiapkan diri.
Dan bekerja sama setelah menjadi presiden terpilih.